Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas hari ini akan membahas tambahan kuota haji bersama Komisi 8 DPR RI.
Pemerintah Arab Saudi memberikan kuota tambahan sebesar 8.000 orang untuk Indonesia.
Menurut Menteri Agama, dari 8.000 tambahan kuota haji 2023, 7.360 di antaranya diperuntukkan bagi jemaah haji reguler sesuai dengan nomor urut antrean.
Sementara 640 lainnya akan diperuntukkan bagi jemaah haji khusus.
Selain kuota tambahan, Menteri Agama bersama Komisi 8 DPR juga akan membahas usulan tambahan biaya sebesar 288 miliar rupiah imbas dari penambahan kuota haji pemerintah Arab Saudi.
Putusan penambahan kuota dari pemerintah Saudi yang 8.000 itu kita akan bagi sesuai dengan undang-undang, 7.600 sekian itu untuk.
Untuk jamaah reguler, selebihnya untuk jamaah haji khusus.
Nah, nanti kita akan sepakati di forum Komisi 8 ini. Itu aja sebenarnya.